Itu terlalu memihak anak kamu. Sampai-sampai kamu gak bisa ngelihat Adriana sebagai
Mempermainkan Adriana. Tapi kalau memang Mama pikir Be salah, Be minta maaf ya, Maya. Minta maaf itu gampang, Be. Masalah.
Maaf, tapi nggak ngulangin lagi. Dan kamu bisa nggak memposisikan Adriana
Akan usahakan, Ma. Ma, boleh Be bicara sama Adriana? Hah? Mau bicara sama Adriana? Enggak, aku nggak mau ngomong sama Mas B. Kamu dengar sendiri kan, Be?
Kalau Adriana gak mau bicara lagi sama kamu.
Sekarang kamu langsung ke sini.
Itu juga kalau mau.
Tapi paling nggak kamu tunjukin dulu dong.
Jemput istri kamu ke rumah mama.
Bayi akan ke sana sekarang juga.
Terima kasih banyak, Ma.
Ada sedikit masalah.
Tadi Abah dan teman-temannya muncul di sekitar rumah Abang.
Dia bisa ngarah ke sini.
Terus lo bisa hadang mereka?
Itu dia, Bang.
Anak-anak udah saya tempatin.
Di sekitar rumah abang untuk jaga.
Tapi mereka juga nggak bisa hadapinnya.
Lo gagal hadang mereka.
Masalah kecil kayak gini aja lo gak bisa.
Nyari orang banyak untuk ngusir Abah dari situ.
Udahlah, gak usah.
Biar gue yang urus mereka.
Gue jadi penasaran.
Apa yang Bang Kobar mau lakuin dengan Abah?
Ini mah biar berhasil mencari keberadaan si Neng.
Rumah satu persatu di daerah sini.
Kumaha atuh, Abah?
Kalau memang diperlukan asup, masuk aja.
Waduh, buah edan.
Berat, rumah berat.
Berat mana sama hidup kamu?
Ini mah bukan masalah pengecut atau berani ya.
Nanti giliran kita naik tembok orang nih, rumah orang.
Berapa? Berapa?
Sudahlah tuh kalau memang CS kami tidak mau bantu kami cari si Neng Orok ya sudahlah.
Kalau saya mah cari demi.
Resiko kita tanggung saja.
Kita bersedia membantu Abah ya.
Demi si Neng Raya, demi persaudaraan kita.
Resiko belakangan lah. Demi.
Ya udah kalau gitu.
Sardung sama Uwa.
Dua, saya sama Diding.
Biar berhasil ini, biar cepet ya.
Pembagian tugas, Iya, benar.
Belah ditu cari pariksa, Wak.
Sukses ya, Neng.
Kayaknya rumah ini teh.
Kudu diperiksa ya, Ding.
Pokoknya periksa.
Hah? Naik.
Eh, bareng kumaha?
Kalau saya kan pengawas.
Nanti kalau dua-duanya.
Eh, Pak. Pak. Ya. Oh.
Kenapa teman saya dipukul, Pak?
Teman lo main masuk-masuk aja.
Nggak gue laporin polisi juga udah bagus.
Jangan dilaporin polisi.
Kita bukan maling.
Kita cuma pengen ngeliat keberadaan anak saya katanya.
Jangan main naik-naik aja.
Gak ada pagarnya.
Ah, udah lah.
Kita cari tempat lain lah.
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarnya
nggak ada pakarya
nggak ada pak nowadays
Mama mau ketemu sama papinya Reva.
Terus mama mau ngucapin terima kasih.
Sama mama juga mau ngucapin.
Selamat ya karena.
Reva udah jadi juara.
Untuk ajang cocok.
Gak usah, gak usah, Tante.
Aku harus ambil motor dulu di rumah tante, ya kan?
Daripada nanti jadi ngerepotin.
Jadi gak apa-apa, Tante.
Tante tuh tahu deh.
Yang namanya habis perlombaan.
Kalian itu pasti capek.
Masa balik dulu sih ngambil motor?
Lagian nih Reva.
Ini tuh udah malem.
Bahaya buat cewek secantik kamu.
Apalagi nanti kalau kamu ketemu sama si.
Itu tuh.
Itu mah gak cocok.
Mama bakal cemas.
Nggak mau, nggak mau.
Mendingan mama anterin sama Boy.
Gak bakalan serem dan bahaya kok, Ma.
Lagian kan kalau Reva mau balik.
Ya tetap aja bahaya, sayang.
Gimana sih anak gantengnya?
Mereka itu kan suka bergerombolan.
Terus kalau mereka main keroyokan.
Anak ganteng mama dikeroyok.
Pokoknya mama tetep aja mau nganterin Reva.
Sampai di depan rumahnya.
Itu baru namanya cocok.
Maaf banget ya, Tante.
Bukannya aku gak mau tante nganterin.
Bukannya aku gak menghargai niat baik tante.
Aku cuma takut aja seandainya tante nganterin aku ke rumah.
Tante di sana malah kena marah papi aku.
Aku takutnya tante nanti jadi kecewa.
Padahal tante tuh udah banyak banget nge-support kita.